Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas untuk membahas manajemen aparatur sipil negara.
Dalam ratas kali ini, Presiden berharap agar penyebaran aparatur sipil negara merata di seluruh pelosok negeri.
Dan bebas dari praktek jual beli jabatan.
Hal itu disampaikan Presiden dalam pembukaan rapat terbatas Rabu siang di kantor Presiden.
Selain masalah pemerataan aparatur sipil negara,
Presiden menyampaikan kasus praktik jual beli jabatan yang belakangan salah satu pelakunya.
Tertangkap tangan oleh KPK tidak terjadi lagi.
Hal ini diharapkan bisa membantu meningkatkan kualitas pelayanan sipil.
Agar pemerintah mencapai target kerja terkait mengurangi ketimpangan sosial.
Dan secara khusus saya ingin menyoroti.
Adanya praktek-praktek jual beli jabatan dalam manajemen ASN ini.
Bahkan beberapa waktu yang lalu ada yang terkena OTT oleh KPK.
Saya ingin mengingatkan agar praktek dalam proses pengurusan, pengangkatan ASN ini betul-betul hilang dan diberantas tuntas.